Ela ela pakai jam-jam to Subajo.
Syair yang dinyanyikan anak-anak ini adalah penggalan nyanyian saat datangnya Lailatul Qadar.
Nyanyian ini hadir dalam tradisi warga Ternate yang dikenal dengan nama Ela Ela.
Ela-ela merupakan tradisi turun-temurun sebagai simbol kegembiraan atas turunnya Lailatul Qadar malam ke-27 Ramadan.
Diawali dengan doa dari kawasan Keraton Sultan Ternate, ratusan warga 17 kelurahan di kota Ternate berkeliling kampung sambil pawai obor.
Usai pawai, tradisi ini ditutup dengan acara berebut hasil kebun yang telah disiapkan panitia.
Ela Ela sejak dulu hingga sekarang sudah menjadi bagian dari perjalanan spiritual warga Maluku, Kiraha.
Sementara di Kabupaten Lingga,
Kepulauan Riau, ribuan pelita tersusun rapi membentuk gapura di depan masjid dan lorong masuk perkampungan.
Tradisi menyalakan pelita ini dilakukan setiap malam 27 Ramadan atau yang disebut malam tujuh liko.
Selain menyalakan pelita, warga juga menggelar lomba meriam bambu.
Warga juga disuguhkan sajian kuliner khas seperti laksa dan roti canai.
Tim Liputan CNN Indonesia.